Juta itu kan bukan uang yang sedikit, uang yang sangat banyak, tahu nggak?
Bagaimanapun juga Ceyati harus ganti uangnya. Nuraini itu kan anaknya Ceyati. Betul nggak, Bu? Waalaikumsalam. Eh, Lastri, ya ampun akhirnya kamu datang. Jadi, lesnya libur. Iya udah.

Ini semua gara-gara Teteh karena udah bawa kabur uang kas ibu PKK.
Akibatnya kan ibu jadi harus ganti uang itu dan kerja siang malam.
Aku benci Teteh. Aku nggak mau kenal dia.
Kita tidak boleh menyimpan rasa.
Dendam, apalagi pada saudara sendiri, Nak.
Teteh kamu memang salah.
Doakan teteh kamu ya.
Mudah-mudahan dia sadar dan bertobat. Assalamualaikum.